Para penggemar sajian seafood atau boga bahari.
Ada menu kerang saus tiram dengan rempah khas Nusantara nih.
Seperti olahan kerang di salah satu kedai di sudut kota Pangkal Pinang ini.
Langsung aja kita olah.
Pertama-tama, bersihkan kerang.
Setelah itu rebus hingga cangkang terbuka lalu angkat.
Untuk bumbunya, siapkan serai, bawang putih, cabai merah, cabai rawit, serta daun seledri.
Siapkan juga kecap, saus, penyedap rasa, dan tepung terigu.
Tumis bumbu lalu siram di atas kerang.
Setelah itu kukus lagi hingga bumbu meresap ke daging kerang.
Biasanya direbus dan disambal.
Tetapi ini bisa dibuat ala-ala Korea.
Dan rasanya tidak kalah seperti restoran-restoran lainnya.
Kalau ingin mencicipi sajian kerang rempah ini,
Anda cukup mengeluarkan Rp25.000 saja.
Masih soal olahan seafood.
Kali ini sajian lobster rempah di objek wisata Pantai Karapyak, Kabupaten Pangandaran.
Sajian lobster di sini merupakan perpaduan antara bumbu Eropa dan bumbu tradisional.
Tumis bumbu seperti jahe, kunyit, serta honje.
Setelah wangi, masukkan lobster yang sudah dibersihkan.
Aduk hingga tercampur rata.
Setelah itu beri bermacam-macam saus.
Seperti saus padang, saus tiram, serta saus rahasia.
Untuk sentuhan terakhir, taburi biji wijen.
Istimewanya karena rasa rempahnya itu dapat ya, terus ada wijennya juga.
Itu jadi kolaborasi ya.
Ya, jadi rasanya unik gitu.
Sajian yang tak kalah menarik adalah seafood tumpah bancakan.
Sajian ini mencampurkan beragam jenis olahan laut yang disajikan bersama ragam sayuran.
Seperti wortel, jagung, buncis, serta brokoli.
Seafood tumpah bancakan ini paling cocok dimakan ramai-ramai.
Satu porsi seafood bancakan dibanderol mulai dari 150 hingga 200.
Rp50.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.